Sebuah mobil pickup bermuatan kambing mengalami kecelakaan akibat pecah ban di tol layang MBZ jalur yang menuju Jakarta, kilometer 11, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Akibatnya belasan kambing lepas dan berlarian di tol layang MBZ hingga menyebabkan kemacetan.
Dari rekaman video amatir milik pengendara mobil, terlihat mobil pickup bermuatan kambing mengalami kecelakaan akibat pecah ban belakang bagian kiri di ruas tol layang MBZ arah Jakarta, kilometer 11 Kota Bekasi pada Sabtu malam lalu.
Akibatnya, belasan kambing yang berada di mobil pickup berlarian keluar di tol layang MBZ.
Jakarta di tol layang MBZ sempat macet dan jadi tontonan pengendara yang melintas.
Kanit Laka Lantas Polres Metro Bekasi Kota membenarkan kecelakaan pickup bermuatan kambing tersebut.
Satu unit kendaraan pickup bermuatan kambing mengalami pecah ban dan belasan kambing yang sempat berlarian di ruas tol sudah dievakuasi petugas PJR atau Patroli Jalan Raya.
Ban pecah sehingga kambing terlepas, begitu ya?
Untuk perkaranya waktu itu sudah selesai di tingkat PJR.
Karena di sana tidak ada korban jiwa dan tidak ada pihak yang dirugikan.
Sehingga permohonan dari pemilik kendaraan maupun pengemudi itu memohon agar tidak ada proses hukum lebih lanjut.
Karena tidak ada korban jiwa dan mereka menyadari itu adalah kecelakaan murni pecah ban.
Satlantas Polres Metro Bekasi Kota mengimbau para pengendara di tol layang MBZ agar selalu waspada dan berhati-hati.
Dalam berkendara, serta tidak membawa muatan yang berlebih.
Hal ini karena kondisi jalan tol layang MBZ berada di atas dan embusan angin kencang membuat pengendara harus lebih berkonsentrasi saat berkendara. Alexander Blegur, Kompas TV, Bekasi, Jawa Barat.